Kita ke mancanegara, pahlawan perang tidak melulu menggunakan senjata untuk membela negara.
Seperti halnya seorang selebritas dan koki Ukraina yang satu ini.
Ya, senjata yang ia punya adalah pisau.
Untuk membantu tangan terampilnya memasak dalam ragam hidangan bagi para korban perang.
Ketika Rusia menyerang Ukraina.
Selebritas sekaligus koki yang berbasis di Kiev.
Evgen Klopotenko mengambil senjata yang berbeda untuk membantu.
Adalah perkakas dapur dan tangan terampilnya yang siap menolong perut para korban perang. I understood that I'm not good. I'm not very good with the guns.
Klopotenko meninggalkan restoran andalannya di Kiev dengan membuka cabang kecil di Lviv.
Di restoran bernama Insni yang baru saja dibuka,
Para korban perang.
Bisa menikmati hidangan lezat sang koki dengan cuma-cuma.
Selain membawa beberapa staf restoran andalannya.
Sang koki juga mempekerjakan beberapa staf lokal dari Kiev untuk proyek mulianya.
Tak hanya asal memberikan makanan gratis.
Layaknya restoran eksklusif, di sini menyajikan menu tradisional Ukraina yang berbeda setiap hari.
Restoran ini selalu ramai pengunjung yang mayoritasnya pengungsi yang menuju Polandia.
Seperti halnya Olena Severinova.
Yang menyempatkan datang setiap hari.
Нас бомбят, кидают бомбы, ракеты. Koki ini tak ingin hidangannya menjadi makanan terakhir bagi para pengungsi di tanah air mereka.
Ia optimistis restoran ini akan bertemu dan melayani mereka lagi.
Dengan kondisi yang jauh berbeda.
saya tidak memberi mereka rasa terakhir di rumah

It's not about the lust, because we don't think that it's lust. Everyone who
Now not in Ukraine, they will be back.
Sebagai pemenang kompetisi memasak terkenal di Ukraina,
Klopotenko sempat menjadi berita utama nasional hingga internasional. Amazing. With the kids
Baginya, memasak bukan hanya untuk mendapatkan uang.
Tapi kebahagiaan bagi banyak orang.